Direktorat Jenderal Badan Peradilan Militer dan Peradilan Tata Usaha Negara Mahkamah Agung.
Mengadakan bimbingan teknis hakim dan panitera serta kelompok kerja.
Di lingkungan Peradilan Militer dan Peradilan Tata Usaha Negara Mahkamah Agung tahun 2020.
Bimbingan ini diikuti oleh puluhan hakim dan panitera.
Di lingkup peradilan militer dan tata usaha negara secara tatap muka.
Maupun daring oleh seluruh hakim dan panitera di dua lingkungan peradilan tersebut.
Kegiatan ini dibuka oleh Direktur Jenderal Peradilan Militer dan Tata Usaha Negara,
Marsekal Muda Yuwono Agung Nugroho pada 20 Mei di Jakarta.
Marsda Yuwono Agung Nugroho menyatakan kegiatan bimbingan teknis ini
Sangat diperlukan untuk meningkatkan pelayanan di lingkungan peradilan militer dan tata usaha negara.
Yuwono mengungkapkan dari bimbingan teknis ini diharapkan para hakim dan panitera
Dari peradilan militer dapat memberikan pelayanan optimal.
Dalam memberikan pelayanan dalam mengajukan upaya kasasi dan peninjauan kembali.
Yang diajukan secara elektronik ke Mahkamah Agung.
Yuwono juga memaparkan kegiatan BIMTEK ini digelar.
Sebagai langkah persiapan bagi peradilan tata usaha negara.
Dalam mengantisipasi maraknya pengajuan perkara sengketa pilkada tahun 2019.
Khususnya untuk di lingkungan peradilan militer.
Dengan adanya sistem pengajuan kasasi dan peninjauan kembali ke Mahkamah Agung secara elektronik.
Itu perlu peningkatan pengetahuan, dan peningkatan sarana prasarana.
Sedangkan di lingkungan peradilan tata usaha negara,
Dengan adanya rencana pemilihan kepala daerah yang akan dilaksanakan di bulan November.
Kami memperkirakan banyak perkara yang akan diajukan ke Pengadilan Tinggi Tata Usaha Negara.
Terkait sengketa pemilihan kepala daerah.
Perlu upaya peningkatan kualitas personil dengan mendalami.
Berbagai ketentuan terkait dengan sengketa pilkada.
Dan perlu juga pembenahan di lingkungan para panitera.
Agar mampu melaksanakan proses persidangan dalam mendukung proses penyelesaian pilkada secara optimal.
Langkah kesiapan bimbingan teknis yang bekerja sama dengan Badan Strategi Kebijakan dan Pendidikan.
Dan pelatihan hukum dan peradilan Mahkamah Agung ini.
Bertujuan untuk meningkatkan profesionalis.
Dan Panitera Peradilan Militer dan Tata Usaha Negara.
Dengan adanya peningkatan aparatur peradilan ini,
Dapat memberikan pelayanan yang optimal bagi para pencari keadilan.